Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang. Emak. Udah ah, lu nanya kayak gitu-gitu.
Ngojek? Iya, saya mau ke rumah saudara saya, Teh Kinasi.
Mau minta tolong dibikinin surat.
Beh, kalau malam boleh tidak?
Lu mau ngelawan sama gua?
Tidak berani, Be.
Tidak berani, Be.
Ada aja ya.
Bah, saya pamit dulu ya.
Mudah-mudahan lamarannya sukses, diterima jadi karyawan.
Iya, Bah. Jangan lupa ajak-ajak Tisna.
Amin mau kerja di mana, Pok?
Nggak tahu. Bilangnya cuma mau ngelamar kerja.
Waktu ketemu sama teman-teman SMA emak.
Mak ketemuan sama mantan emak gak?
Mantan apaan sih?
Mantan? Mantan zaman SMA.
Ketemuan gak?
Lu apaan sih pertanyaannya kayak begitu ah?
Terus kemarin yang ke sini itu yang kumisan, Mak.
Ah, udah ah.
Lu nanya kayak gitu-gitu mulu.
Cie, Mak.
Saya mau ke rumah saudara saya, Teh Kinasi.
Mau minta tolong dibikinin surat lamaran kerja yang bagus, yang benar.
Oh, lamaran kerja?
Kang Amin udah mau kerja lagi.
Baru mau ngelamar, Kang.
Kok nggak naik?
Soalnya saya juga mau pinjam uang sama Teh Kinasi buat ongkos ngelamar kerja.
Yaudah, gak usah bayar.
Alhamdulillah. Makasih, Kang.
Tapi Kang Amin gantiin bensin 2 liter aja.
Itu mah sama aja atuh, Kang.
Kang Amin ngelamar kerja di mana?
Dapat informasi dari Neng Ineke.
Wah, bagus atuh, Kang.
Nanti kalau Kang Amin keterima, jangan lupa sama saya ya.
Saya mah sampai kapan pun gak akan lupa.
Kalau ini teh Kang Tisna.
Mas Pur, udah lama ngojeknya?
Bapak mah kepengen si Tisna nggak ngojek lagi.
Bapak pengen Tisna kerja kayak Amin.
Bukan kayak Amin, tapi kayak saudara saya yang benar benar sudah kerja.
Bukan yang baru ngelamar kayak si Amin.
Mas Pur, memangnya kamu gak punya niat nyari kerjaan lain?
Saya sempat mau jadi TKI.
Malah saya sempat belajar bahasa Inggris segala. Terus? Ya.
Sekarang ojek lagi.
Lagian ngojek juga penghasilannya lumayan, Pak.
Satu penumpang 10 sampai 20 ribu.
Rata-rata sehari dapat 10 penumpang.
Berarti saya mengumpulkan sekitar 100 sampai 200 ribu, Pak.
Berarti sebulan penghasilan saya.
3 sampai 6 juta.
Eh, kalau dapatnya segitu gedenya.
Lu kagak bakal sering ngutang buat sarapan doang.
Cang hijau. Jak, jak.
Gue lagi kagak pengen bubur kacang hijau.
Terus lu ngapain berhentiin gua?
Gue mau nawarin penumpang lo ya.
Siapa tahu mau beli.
Bungkus satu ya.
Oh, kan? Oke.
Mas Pur, kalau sehari suka dapat penumpang berapa?
Rata-rata 5 penumpang, Pak.
Ongkosnya 10.000.
Ya, kalau tukang ojek sering nongkrong di warung sampai siang kayak gini.
Ya dapatnya 5 orang doang.
bisa buka leikit
Kang, pulangnya mah nggak usah dijemput ya.
Saya juga nggak niat jemput, Kang.
Gak ada uang pas aja, Mbak, 10.000.
Ini deh, tambahan buat abang. Jadi pas 10.000.
Kagak banget juga kali, Jak.
Ngerti kagak lu?
Lo narik dari tadi.
Ada di rumah.
Barusan gue lewat rumah lo kagak ada siapa-siapa.
Oh, si Tati masih di rumah maknya.
Mbak Be ada perlu?
Cuma lewat doang.
Nyak.
Saya tungguin dah undangannya Bang Udinnya.